Neng Wulan gaul sama kita. Ntar lu nih. Tapi yang
Gue gak ada maksud apa-apa sama Sam.
Gue gak ada niat buat ngedeketin dia.
Udah jelas-jelas Tika itu lagi deket sama Sam.
Terus sekarang lo deketin Sam juga?
Nanti kalau misalkan hubungannya si Tika sama si Sam udah hancur.
Jadi cewek licik banget.
Roman, kamu ngapain ada di toilet cewek?
Lo mau pukul Wulan?
Ya biarin aja.
Lagian siapa suruh dia keganjenan.
Udah jelas-jelas Tika itu lagi dekat sama si Sam.
Dia malah deketin si Sam.
Bel, lo ingat ya?
Lu gak bisa main pukul gitu aja.
Lo berdua mau?
Gue laporin ke ruang BP.
Udahlah ya, Bel.
Udah, kita cabut aja.
Kita udah kasih peringatan.
Lan, ingat ya.
Gak usah keganjenan.
Eh, tapi baru kali ini ya, kita sekolah pulang Wulan sama.
Iya, punya kenalan tapi beda kota.
Tumben Neng Wulan gaul sama kita.
Ntar lu nih. Tapi yang gue bingung nih, Sam.
Mobil lu muat gak angkut kita semua? Ini permasalahannya di sini nih.
Gua beduk nih masalah ini.
Yaudah kalau emang gak bisa gue naik taksi aja sayang, gak apa-apa.
Jangan gitu dong, tadi kan gue udah bilang iya.
Kalau si Bobby mah gampang, taruh di ban juga aman.
Taruh di cup juga bisa ini mah.
Kalau enggak, Wulan biar sapangku saja.
Mendingan sama Bobby bisa jadi sofa.
Sama aja, sama aja. Tapi gua empuk. Ya. Ya, woi.
Eh, lo semua.
Ngapain lo semua ngajak-ngajakin Wulan? Hah?
Udah tau ada si Bobby.
Sumpek tau gak?
Heh, daster kuda laut.
Berani-berani nggak ngatain gua. Gua juga biarpun sumpek, gua minimalis bisa dilipet.
Diem lo ya.
Lan, mendingan lo ikut gue aja. Jelas.
Jelas mobil gue bersih, wangi, rapi, nggak kayak di mobil Sam, sumpek.
Fon, lo bisa gak sih sehari aja gak nyari masalah?
Wih, ayo ikut gue.
Apaan sih, gue gak mau. Fon.
Lan, gue kayak gini karena gue care sama lo.
Lepaskan tangan anak saya.
Kok papa bisa ada di sini?
Baru aja Papa mendarat, orang bengkel sudah hubungi Papa, katanya mobil kamu tuh perlu diservis, mogok.
Makanya dari bandara, Papa langsung ke sini aja untuk jemput kamu.
Gue gak jadi bareng lo ya. Ada bokap gue, makasih ya.
Ada yang ditolak secara halus.
Dan ada yang dibentak sob.
Kalau misalnya bumbu kacang mah enak, bisa buat bumbu gado-gado.
Lah ini dikacangin.
Ke kota Palu mencari angin.
Kasian deh lu dikacangin.
Cari masalah makanya.
Gaya sekali.
Ya udahlah, si Ayu jago nari.
Niat gue kan baik padahal.
Kenapa sih jadi kayak gini?
Gue harus segera nyusun rencana.
Supaya Om Andika baik lagi sama gue.
Iya, Pak, kenapa?
Kamu kok melamun sih?
Bukan siapa-siapa kok, Pa.
Oh ya, kemarin itu.
Kenapa sih kamu tiba-tiba telepon Papa?
Papa jadi khawatir loh.
Tapi kamu juga gak banyak ngomong.
Papa tadinya juga mau telepon kamu lagi.
Tapi nggak bisa, soalnya meetingnya jalan terus.
Semuanya baik-baik aja kan di rumah?
Kemarin semuanya hancur.
Wulan, ada apa ini? Kenapa kamu menangis?
Wulan, ada apa?
Ada yang nyakitin kamu?
Devan kurang ajar lagi sama kamu.
Biar Papa marahin dia.
Ya terus apa, sayang?
Kenapa dengan Mama?
Wulan, ada apa dengan Mama?
Gue gak boleh hancurin hatinya papa.
Cukup hati gue aja yang hancur.
Gue gak akan tega ngeliat papa sedih.
Wulan, kenapa dengan Mama Tiana? Kenapa?
Bukan Mama Tiana kok, Pa.
Tapi mama di surga.
Jadi aku kangen sama mama.
Ya ampun, Wulan.
Papa kirain ada apa?
Jangan sedih lagi, ya.
Maafin Wulan, Pa.
Wulan gak bisa terus terang sama papa.
Kalau tahu masalahnya sebenarnya kayak apa.
Hari ini Ibu seneng nggak? Seneng dong. Eh, tadi tuh nasi gorengnya enak loh.
Sampai habis tadi. Ah, kamu sih emang lapar. Ayo. Bu, kita nyampe.